Masakan khas Lombok yang satu ini dikenal dengan sebutan ikan rajang cabai hijau.
Campuran berbagai macam rempah dan taburan cabai hijau segar menjadi kekhasan menu ini.
Cara membuatnya cukup mudah.
Ikan laut atau ikan tawar yang sudah dibersihkan dipotong potong sesuai dengan selera.
Campuran bumbu rempah ditumbuk dan dihaluskan menggunakan cobek batu.
Bumbu kemudian digoreng hingga berwarna kecoklatan.
Masukkan potongan ikan, kemudian aduk bersama bumbu rempah.
Jangan lupa taburkan potongan cabai hijau agar masakan menjadi lebih nikmat.
Bumbunya bumbu apa itu?
Bubur Ajang.
Kenapa dikatakan bumbu raja?
Karena banyak bumbunya.
Ya, ada rempah-rempahnya.
Satu potong ikan berukuran telapak tangan orang dewasa bisa menjadi dua porsi ikan rajang cabai hijau.
Kuah ikan yang terasa pedas dengan aroma rempah yang khas.
Sangat cocok disandingkan dengan.
Juga ikan bakar dan pelecing kangkung.
Kalau bumbu rajang itu rasanya.
Enak, mungkin karena.
Banyak campuran rempah-rempah, jadi sangat.
Enak deh pokoknya. Apalagi dinikmati di pinggir pantai.
Nah, bila Anda penasaran dengan rasa ikan rajang cabai hijau khas Lombok ini,
Bisa membuat sendiri di rumah.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, NTB.